Kepolisian Bali telah memanggil dan memeriksa juru bicara Front Pembela Islam Munarman.
Dalam pemeriksaan yang dilakukan secara tertutup ini, Munarman didampingi 13 pengacara.
Hari ini Kepolisian Bali memeriksa juru bicara FPI Munarman terkait kasus tuduhan fitnah larangan sholat Jumat di Bali.
Sebelumnya, Munarman menyatakan ada larangan sholat Jumat oleh pecalang kepada umat Muslim di Bali.
Tapi pemeriksaan Munarman dilakukan secara tertutup.
Menurut keterangan polisi, Munarman didampingi 13 pengacara saat diperiksa.
Hingga sore ini Munarman masih menjalani pemeriksaan tertutup.
Sebelumnya, Munarman dilaporkan Komponen Masyarakat Bali atau KRB ke polisi.
Mereka melaporkan Munarman karena ujaran yang disampaikannya bisa memecah persatuan pemeluk agama di Bali.
Munarman dipanggil untuk dimintai keterangan hari ini sebagai saksi ya. Yang bersangkutan jam 10.
45, ya, 10.45 Wita hadir disertai dengan lawyernya yang naik ada sekitar 13 orang.
Kemudian kegiatan awal adalah pertemuan dengan Dirkrimsus di ruang rapat.
Kemudian dengan penyidiknya. Setelah itu dilanjutkan pemeriksaan.